Kita beralih ke Surabaya.
Tanggal 31 Mei kemarin menjadi peringatan Hari Jadi Kota Surabaya.
Kamis pagi, Wali Kota Surabaya menggelar resepsi peringatan Hari Jadi Kota Surabaya ke-700.
Yang dimeriahkan tarian kolosal seperti tari remo 725 penari serta tarian keberagaman suku dan agama.
Tarian kolosal dalam resepsi Hari Jadi Kota Surabaya ini diharapkan mampu menanamkan keberagaman sejak dini.
Untuk menangkal paham radikal dan terorisme bagi anak-anak Surabaya.
Memperingati Hari Jadi Kota Surabaya yang ke-725, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Kamis pagi menggelar resepsi akbar dengan suguhan tari kolosal dari ratusan pelajar SD dan SMP di seluruh Surabaya.
Salah satu tarian yang ditampilkan adalah tari remo.
Tari tradisional kota Surabaya ini diperagakan secara kolosal oleh 725 penari anak-anak.
Tak hanya tari remo, ada pula tari keberagaman suku dan agama.
Di mana penari anak-anak mengenakan busa.
Keagamaan dari lima agama di Indonesia.
Serta jumlah busana tradisional dari berbagai daerah di Indonesia.
Penampilan tradisional ini tidak hanya sekedar tampilan.
Melainkan memiliki nilai pendidikan untuk anak anak di Surabaya.
Tentang makna keberagaman dan menangkal paham radikal dan terorisme.
Pasca teror bom beberapa waktu lalu.
Kalau kondisi kota sendiri sudah mulai pulih dan sudah kembali seperti semula.
Acara tari kolosal ini mendapat apresiasi dari masyarakat Surabaya yang menyaksikan.
Warga berharap di hari jadi kota Surabaya ke-70.
Surabaya menjadi kota yang lebih baik dan tak ada lagi terorisme di Kota Pahlawan.
Keberagamannya banyak, mulai dari daerah, terus keagamaan juga ada semua.
Yang paling berkesan apa sih?
Waktu penyandang disabilitas yang nyanyi itu.
Selain menggelar atraksi tari-tarian.
Wali Kota Surabaya juga memberikan penghargaan kepada seluruh elemen masyarakat Surabaya yang berprestasi.
Risma mengaku masih memiliki banyak pekerjaan rumah.
Yakni menyelesaikan 3,8% wilayah Surabaya yang masih banjir.
Transportasi mahal, serta peningkatan SDM.
Wahyu Pratama, Surabaya.